Kenapa lo ngajakin gue ke sini?
Lo mau pesen apa?
Nggak usah bertele-tele.
Waktu gue gak banyak.
Santai dong, Mon. Relax.
Gak usah marah-marah kayak gitu.
Gue udah gak percaya lagi sama lo.
Untuk nyulik adiknya Kribo.
Karena ada hal penting yang mau gue bahas sama lo.
Thank you.
terima kasih siap
Tuh. Kenapa?
Rambut gue.
Emang bagus.
Lihatnya yang bener dong.
Gak jelas banget sih lo.
Itu lihat yang bener.
Apa mana tuh udah gue liat.
Gak apa-apa rambut gue.
Bukan di sini.
Lo mau ngapain, ha?
Eh, udah, yang lo gak usah nyari alasan sama gue.
Udah tau lo pasti mau modus kan sama gue, ya kan?
Sih ini anak kok kepedean banget ya.
Mau berbuat baik malah suuzon.
Lu diem aja. Udah deh nolong-nolongin, gue tau lo tuh selalu nyari masalah sama gue.
Gue udah trauma tau gak sih sama lo.
Udah ya diem aja.
Seneng gak lo deket-deket sama
Gue. Dih, siapa juga yang mau deket-deket sama lo?
Ih, ogah gue juga.
Di kepala lo ada daun kering.
Dari tadi gue cuma mau ambil ini.
Ya supaya enak dilihatnya.
Gak usah kegeeran, gue juga gak mau macem-macem sama lu.
Gue juga gak minta ya dibantuin sama lo.
Udah berprasangka buruk.
Siapa juga yang malu? Enggak, gue biasa aja.
Harusnya sih malu.
Malu nggak, biasa aja.
Malu lah udah nuduh orang.
Maaf ganggu, anggap aja dunia milik berdua.
Dunia ini milik kita bersama, Bang.
Kalau dia ini alien dari planet lain.
Udah gak usah dianggap.
Habis makan, saya antar ke habitatnya kok.
Jadi nggak akan ganggu lagi.
Ini yang punya lo. Jangan sok tau kenapa sih?
Apaan sih, orang sama aja.
Gak ada bedanya.
Ngeyel dikasih tahu.
Aduh, apa nggak sekalian berhenti?
Depan pantai aja, Pak.
Apa kurang jauh nih dari taman? Saya kan.
Minta berhenti di depan taman tadi.
Maaf, Neng, di depan taman.
Nggak boleh berhenti. Nekat berhenti di situ.
Nanti bisa kena tilang.
Nanti saya bisa kena SP dari perusahaan, Neng.
Oh, jauh banget lagi dari tamannya.
Lo berdua kenapa bengong aja?
Buruan turun pisahin Boy sama Reva.
Gue doang sama Tata yang turun gitu.
Ya iyalah, masa gue turun?
Di luar juga kayaknya panas banget.
Gue gak mau lah, ntar percuma lagi gue pakai skincare.
OMG Sila.
Tapi itu tamannya.
Kita jadi harus jalan kaki ke taman.
Gitu gitu sih.
Duh, lo mau jalan kaki kek, mau naik pesawat.
Apa deh, terserah lo.
Yang penting lo buruan ke sana pisahin mereka.
Ntar mereka keburu pergi lagi.

tunggu aku mau jalan
Parah banget.
tunggu aku mau jalan
tunggu aku mau jalan
tunggu aku mau jalan
Ah.
Buruan.
Ma, aku tuh bete banget, kesel banget.
Kamu kenapa sih kesel?
Kan mama udah bilang.
Jangan marah-marah, nanti kamu cantiknya hilang loh.
Aku ya barusan liat Boy.
Berduaan sama cewek rese itu yang aku ceritain sama mama.
Mama inget kan?
Hah? Cewek yang ada di
Iya, barusan aku lihat mereka berduaan.
Aduh, kita harus.
Bertindak nih. Gini, gini, gini.
Akan kasih kamu kontaknya Om Herman.
Nanti kamu telepon Om Herman.
Terus kamu aduin aja tuh kelakuannya Boy sama papahnya.
Jadi ini laporan perusahaan yang Bapak minta.
Nomor dari siapa ya?
Maaf mengganggu, ini Sila, Om.
Ada apa Sila? Kamu telepon Om?
Aku dapat nomor Om Herman dari Mama.
Jadi aku harus cerita ini sama Om soal Boy.
Ada apa dengan Boy?
Om, aku barusan lihat Boy berduaan sama cewek di taman, Om.
Aku udah gak sanggup kayak gini lagi, Om.
Kamu tahu dari mana, Sila?
Kalau Boy itu sama perempuan lain.
Iya, aku ngelewatin taman itu.
Dan mereka berduaan.
Kamu jangan salah sangka, Sila.
Dan Om lihat dia ada Jalan Kusuma.
Sama sekali di video call itu tidak ada perempuan, Sila.
Aku barusan banget.
Lihat mereka berduaan di Taman Aster.
Aku gak berani nyamperin Boy.
Karena takut kelepasan dan emosi.
Nanti Boy ilfeel dan makin gak mau dijodohin sama aku, Om.
Atas kesalahpahaman ini.
Om akan bicarakan semuanya sama Boy.
Dia akan melanjutkan hubungannya dengan kamu.
Karena dia ingin sekali.
untuk mencari boy
Mewujudkan permintaan terakhir dari mamanya.
Aduh Om, tapi aku pesimis.
Aku gak yakin.
Kamu tenangkan diri kamu dulu.
Nanti Om akan bicara dengan Boy.
Akhirnya gue bisa ambil hatinya Om Herman.
Dan mau terima gue lagi.
Kenapa lo ngajakin gue ke sini?
Lo mau pesen apa?
Nggak usah bertele-tele.
Waktu gue gak banyak.
Santai dong, Mon. Relax.
Gak usah marah-marah kayak gitu.
Gue udah gak percaya lagi sama lo.
Untuk nyulik adiknya Kribo.
Padahal ini semua ulah lo kan?
Gue gak ada maksud buat masalah sama lo.
Gue ngelakuin itu tuh cuma buat geng serigala.
Dari awal juga gue udah tahu.
Lo itu ada tujuan tertentu kan?
Apa tujuan lo?
Jangan jadi pengecut.
Lo gak terima gue bilang pengecut?
Karena gue bukan pengecut.
Gue cuma pengen masuk geng serigala.
Sama sekali enggak.
Gue berantem bisa lah sedikit.
Udah memenuhi syarat kan?
Kenapa lu pilih geng serigala?
Lo tau kan?
Di Jakarta itu banyak geng motor.
Oke.
Gue tunggu lo di base camp.
sampai jumpa lagi